Papa denger semua tahu.
Mama sama Adriana tuh bener bener cocok.
Papa nggak suka kalau mama masih ngelakuin cara cara yang licik.
Demi kelangsungan dan kelancaran Abah acting.
Lagian juga nanti kalau pulang ke Bandung.
Si Neng pasti bobogohannya lewat teleponan.
Jadi statusnya kabogoh jauh.
Long depan eta teh ngaranna.
Lagian Abah juga kan udah janji.
Bisa dan mau menahan diri.
Buktikan atuh.
Hese pisan ieu teh akting teh.
Kudu kumaha deui ieu, tapi awas ya.
Beres acting orang.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu tenang aja.
Meskipun Bandung sekalipun.
Aku bakal tetap untuk cari kamu terus.
Kamu tuh udah selalu ngertiin aku.
Udah pulang duluan.
Halo Tante cantik, lagi apa Tante? Lagi di mana?
Tante tuh baru aja sampai rumah tau.
Adriana, tahu nggak? Tadi itu tante sengaja pulang duluan tahu.
Supaya kamu itu bisa berduaan sama si Boy.
Adriana, Adriana, terus tadi gimana?
Aku tuh senang banget, Tante, karena apa?
Sikapnya itu udah berubah banget.
Dia lebih baik dan lebih manis ke aku, Tante.
Tante, aku seneng deh.
Sandiwara kita tuh berhasil, Tante.
Buktinya aja Boy sekarang udah berubah sama aku.
Lebih baik kan, Tante?
Cocok itu namanya, tau gak sih?
Mama pasti mikirnya aku ada dalam rumah nih.
Kamu itu harus terus deketin si Boy.
Terus cari simpati dari Boy ya.
Dia lagi nelfon siapa sih?
Kamu gak usah khawatir, tante pasti akan bantuin kamu.
Oke, soalnya tante pengen suatu saat nanti kamu itu bisa menjadi menantunya tante yang cantik.
Yang cerdas, yang pinter, yang anggun tahu.
Iya, aku juga mau, Tante, karena aku sama Tante udah ngerasa tuh kalau kita tuh cocok banget, Tante.
Kita berdua itu emang cocok gitu nadanya.
Oh ya tante, tante pasti capek banget kan baru nyampe rumah.
Ya udah kalau gitu tante sekarang istirahat ya, Tante ya.
Ih, kamu mah cocok banget namanya.
Ya udah, dah Adriana, dah.
Penuh pengertian dia si cantik ini.
Oh gitu ya.
Papa tiba-tiba nongol aja gitu di belakangnya mama.
Ya kaget lah, orang mama tadi bisik bisik ngobrol sama Adriana kan.
Emang kok Bapak tahu?
Papa denger semua tahu.
Mama sama Adriana tuh bener bener cocok.
Tapi papa gak suka.
Papa gak suka kalau Mama masih ngelakuin cara-cara yang licik untuk ngedeketin Boy sama Adriana.
Wih, tunggu dulu dong, Papa.
Papa tuh harus bisa ngebedain cara licik dan cara cerdas.
Ini yang namanya cara cerdas tahu.
Oke, kalau gitu Papa bisa melakukan cara yang lebih cerdas untuk bisa merusak rencana Mama semua ini.
Ih, Papa kok gitu sih?
Nggak boleh tahu.
Papa, Mama melakukan ini semuanya buat siapa?
Terus ini buat apa?
Iya, buat masa depannya si Boy tau.
Mama juga nggak boleh begitu dong.
Karena yang terbaik itu adalah Reva.
Siapa yang bilang yang terbaik itu Adriana tahu.
Mama nih kok egois banget sih?
Bukannya mama yang egois, yang egois tuh papa.
Papa tuh gak pernah mau kalah, selalu mau menang sendiri tahu.
Ini bukan urusan mama atau papa.
Tapi ini urusan mama sama si Boy.
Loh, sekarang gini aja.
Mama tanya aja sama si Boy.
Boy itu mau milih siapa?
Jangan mama maksa-maksa untuk ngikutin kemauan mama sama Boy.
Kan mama yang melahirkan Boy.
Loh, siapa yang suruh?
Emang Boy bisa milih-milih mau lahir dari mama yang mana?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Siapa yang suruh?
Siapa yang suruh?
Ya jelas Allah yang suruh tahu.
Aduh, papa tuh gimana sih?
Duh, papa mah oneng.
Hah, capek om.
Udah.
aku harus ke rumah
Waalaikumsalam.
oh ya kenapa
Papa itu sangat menyebalkan sekali.
Selalu aja ribut, ribut mulu.
Susah banget buat ngeyakinin si papa itu bisa terima si Adriana.
Padahal jelas Adriana itu lebih oke jauh dari Reva.
Adriana cerdas, Adriana anggun.
Adriana sangat menarik. Adriana itu kompak.
Harus sedih, harus sedih.
Aduh, aduh, aduh, mana nih?
Bahaya, harus sedih.
Mama kenapa lagi?
Sedih lah, udah jelas mama lagi sedih pake nanya segala.
Mama sebel sama papa kamu tahu. Mama pulang kantor.
Malah disambut dengan kata-kata nyelekit, kata-kata yang gak penting.
Akhirnya apa? Jadi ribut, ribut lagi deh.
Papa kamu tuh udah gak ada peduli pedulinya sama mama.
Gak ada peduli peduli cinta gimana gitu loh sama mama.
Mama kayaknya tetep aja mau cerai sama papa kamu tuh, Boy.
Ma, Mama gak boleh berburuk sangka kayak gitu dong, Ma.
Apalagi sampai fitnah.
Dosa tau, Ma.
Pake tahu nggak cocok tahu.
Kan mama itu kan mama Boy gimana?